Ribuan pemotro trail Minggu pagi beradu ketangkasan melintasi medan berat di kawasan lereng Gunung Ijen, Bondowoso.
Dalam ajang ini peserta tidak hanya menguji adrenalin, tetapi juga bisa menikmati keindahan alam pegunungan.
Seperti apa keseruannya? Ini dia liputannya.
Pemotor trail Minggu pagi ikuti ajang pacu adrenalin dalam Berita Max Ijen Trail 2017 di kawasan lereng Ijen, Bondowoso.
Mereka berkumpul untuk unjuk kebolehan dalam melintasi medan berat penuh debu dan tanjakan ekstrim di kawasan lereng Gunung Ijen.
Selain dibutuhkan motor yang sempurna, peserta harus menyiapkan fisik yang prima untuk menaklukkan medan berat tersebut.
Untuk tanjakan itu lebih menantang mungkin daripada yang lain gitu. Kalau rute yang lain kebanyakan paling lumpur gitu.
Tantangan yang lainnya apa nih, Pak?
Kalau ini ya memang kayaknya ya memang tanjakan sudah ini yang banyak ini, saya perkirakan seperti itu.
Benar saja, baru 50 meter lepas dari garis start.
Peserta langsung dihadapkan pada rintangan pertama berupa jalan penuh dengan balok kayu.
Di lintasan ini dibutuhkan keahlian khusus agar motor bisa lolos.
Meski ada jalan beraspal, namun sebagian besar jalan yang harus ditaklukkan adalah medan dengan tanah padas, berdebu, serta penuh dengan tanjakan curam.
Tak ayal beratnya medan berhasil memaksa setiap peserta berkali-kali beristirahat di titik tertentu, utamanya di kawasan wisata di lereng Ijen.
Jadi pemandangannya yang sangat indah dan pergunungan yang begitu mempesona sehingga acara ini bisa dilakukan untuk ekstrim maupun yang fun-fun.
Pihak penyelenggara sengaja menjadikan trail di lereng Gunung Ijen ini sebagai sarana olahraga sekaligus berwisata, termasuk di antaranya memperkenalkan eksotisme Ijen pada masyarakat luas.